Kita beralih ke informasi lain.
Wakil Ketua DPR RI Fahri Hamzah.
Dilaporkan ke Polda Metro Jaya atas orasinya.
Yang diduga melakukan penghasutan di muka umum.
Fahri diduga memprovokasi massa untuk menduduki gedung DPR.
Dan menjatuhkan pemerintahan yang sah.
Saat demonstrasi 4 November lalu.
Adalah Solidaritas Merah Putih atau Solmed.
Yang melaporkan Fahri Hamzah.
Bersama anggotanya, ormas yang dipimpin Silver Matutina ini.
Memperkarakan Fahri ke Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Bukti yang dibawa pada laporan tersebut.
Berupa rekaman video orasi Fahri yang ada di laman pribadinya.
Dan anggota Solmed yang menjadi saksi.
Saat memantau orasi Fahri saat demonstrasi tersebut.
Ini merupakan pemanggilan pertama Polda.
Setelah Solmed melaporkan Fahri pada 11 November.
Dengan tuduhan penghasutan pasal 160 KUHP.
Anggota Dewan yang terhormat.
Saudara Fahri Hamzah harusnya dan yang lain-lainnya.
Harusnya menenangkan dan menyerahkan semua persoalan ini.
Kepada yang berwajib dalam hal ini kepolisian dan kepada pemerintah.
Harusnya dia bisa memanggil kepolisian menanyakan hal itu.
Bukan dengan menghasut dan memprovokasi masyarakat.
Agar masyarakat ke DPR, menduduki DPR.
Dan akhirnya terjadilah anarkis.